Presiden Joko Widodo meninjau proses pembangunan Terminal 3 Bandar Udara Internasional Soekarno-Hatta.
Dan dalam kunjungannya, Presiden menargetkan terminal internasional baru ini bisa beroperasi pada bulan Juni ini.
Presiden meninjau proses pembangunan Terminal 3 Ultimate Bandar Udara Internasional Soekarno-Hatta pada Rabu sore.
Proses pembangunan terminal baru ini diklaim sudah mencapai 98%.
Presiden berharap saat Idul Fitri, terminal baru sudah bisa digunakan.
Terminal baru ini juga diharapkan menjadi acuan pembangunan bandar udara di daerah lain.